Halo, selamat malam. Anda menyaksikan program Gomudik Update 2018 bersama saya, Tiffany Raitama.
3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, jumlah kendaraan pemudik di gerbang tol Cikarang Utama mulai bertambah.
Langsung saja saya ajak Anda, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Mutia Wiro Sastro yang saat ini berada di gerbang tol Cikarang Utama.
Mutia, selamat malam. Kalau saya lihat dari belakang Anda, ini nampaknya sudah mulai dipadati oleh kendaraan dari pemudik.
Bisa Anda jelaskan bagaimana update-nya sampai dengan malam hari ini, Mutia?
Baik, Tiffany, sesuai dengan pantauan udara kami, memang antrian kendaraan sudah mengular sejak sebelum buka puasa, yaitu dari pukul 17 begitu.
Ada sebanyak 58.100 kendaraan pada hari ini.
Dikatakan memang hari ini diprediksikan sebagai puncak arus.
Mudik kedua. Namun rekayasa lalu lintas selalu disiagakan seperti kontraflow pada pagi ini.
Kemudian juga penetapan untuk pembagian jalur begitu untuk exit Cikarang Barat dan masuk lagi di Cikarang Barat 3.
Yang demikian juga berlaku pada sore hari tadi dan nantinya pun juga akan terus disiagakan.
Namun untuk membahas lebih lanjut, saya saat ini sedang bersama dengan Deputi GM Traffic Management PT Jasa Marga, Bapak Cece Kosasih.
Selamat malam, Bapak.
selamat malam mbak
Bapak, silakan.
Untuk prediksi PT Jasa Marga.
Bahwa hari ini adalah untuk puncak arus mudik yang kedua begitu. Apakah sesuai prediksi atau tidak?
Jadi benar bahwa kita ini memprediksi bahwa hari ini sampai malam sampai besok pagi ini adalah merupakan puncak arus mudik kedua.
Di mana bahwa hari ini adalah mulai liburnya pegawai-pegawai swasta.
Sehingga ini akan mengalami lonjakan arus lintas yang memang sangat luar biasa.
Tadi pagi memang sudah indikasi sudah ternyata indikasinya bahwa yang kita prediksi kita 35.
Ribu kendaraan, tadi pagi itu sudah sekitar 38 ribu kendaraan.
Sehingga itu kurang lebih 57% naik dibandingkan normal.
Nah, malam ini pun dari mulai 17.00 tadi terlihat di belakang kami itu bahwa memang sudah lumayan peningkatannya.
Sehingga memang kami harus antisipasi untuk terkait kepadatan lalu lintas yang malam ini sampai besok pagi ini.
Tentunya berbagai antisipasi masih terus disiagakan ya Pak ya.
Baik, kemudian satu hal yang penting juga untuk para pemudik.
Ada info perihal saldo uang elektronik yang ternyata bisa expired atau kadaluarsa.
Saat sudah berada masuk dari gerbang tol begitu. Apakah info itu betul?
Atau mungkin ada konfirmasinya Pak, apa ini soal termin atau jangka waktu ketika berada di tol saja? Atau
Jadi betul, saya hanya untuk mengklarifikasi bahwa memang pernyataan expired itu sebenarnya tidak benar.
Bahwa sebenarnya kami itu hanya untuk mengetahui, memonitor durasi perjalanan pemakai jalan.
Bahwa kartu elektronik tadi tetap itu bisa digunakan dan tidak akan berkurang.
Sekali lagi saya tegaskan bahwa kartu elektronik itu pengguna jalan tol bebas menggunakan.
Itu dalam batas yang wajar.
Artinya bahwa nanti itu tidak akan berkurang sama sekali.
Hanya kami akan memonitor tadi bahwa durasi perjalanan kami tadi.
Bahwa pekerjaan itu masuk di tahap pintu pertama dengan nanti tahap pintu keluar.
Sehingga pada saat nanti melebihi tadi sebetulnya itu sebenarnya nggak masalah.
Jadi nanti akan di-stop oleh petugas kami di lapangan.
Bahwa SOP-nya petugas pengumpulan tol itu nanti akan memanggil pengawas.
Itu nanti pengawas menghampiri pengguna jalan tadi bahwa itu akan ditanya.
Dari mana asal perjalanannya. Sehingga.
Begitu di tap itu betul-betul bahwa itu tidak ada istilahnya denda dan sebagainya.
Sekali lagi kami pastikan bahwa pemakai jalan tidak ada istilah expire.
Bahwa kartu tol itu bisa tetap digunakan dan kami tidak melakukan denda atau apa pun terhadap itu.
Bahwa itu tetap normal, hanya tadi hanya untuk memonitor durasi perjalanan pengguna jalan tadi.
Saldo pun tidak hilang atau expired?
Saldo pun tidak hilang, tidak expired.
Tetap itu seperti itu, bahwa nggak ada istilah pengurangan dan sebagainya.
Baik, terakhir Pak.
Untuk jam-jam sebaiknya pemudik untuk melewati gerbang tol Cikarang Utama saja misalnya.
Atau di ruas tol Japek sendiri, kira-kira di jam-jam yang mana saja yang aman begitu tidak terjadi penumpukan kendaraan?
Sebetulnya kalau mulai sekarang ini sebenarnya tidak ada yang aman sebenarnya.
Karena ini mereka sudah bergelombang dari sudut dari barat ini untuk memasuki ke wilayah timur.
Jadi mulai tadi 17 ini lihat sendiri bahwa itu sudah mengalir terus.
Sehingga tidak ada pilihan.
Hanya satu hal bahwa pemakai jalan harus sabar dan waspada tetap.
Jangan sampai tadi ingin buru-buru saling serobot.
Sehingga akan menimbulkan sesuatu yang tidak kita inginkan.
Jadi saya menghimbau kepada masyarakat tetap tenang, tetap bahwa sabar untuk mengikuti rambu-rambu lalu lintas.
Dan ikuti petunjuk petugas di lapangan bahwa kami tidak akan menyesatkan.
Begitupun ada pengalihan, itu tetap bahwa kami ini ingin memperlancar.
Supaya masyarakat itu tidak stuck.
Jadi ini merupakan kami mengatur dalam rangka untuk mengatur flow lalu lintas.
Baik itu nanti ada pengalihan maupun kontraflow, itu adalah merupakan rekayasa kami terhadap tadi.
Bahwa kita akan membuat lancar pemakai jalan.
Terima kasih banyak Pak Cece, silakan bertugas kembali, semoga lancar Pak.
Itu tadi Tiffany, laporan kami dari gerbang tol Cikarang Utama.
Masih akan kami pantau terus sampai malam nanti.
Apakah memang angka kendaraan yang masuk di gerbang tol Cikarang Utama akan terus terfluktuasi?
Mengingat hari ini diprediksi sebagai puncak arus mudik gelombang yang kedua.
Kembali ke Anda di studio.
Iya, seperti kata Anda tadi juga mengingat hari ini puncak arus mudik kedua.
Mudah-mudahan petugas juga punya langkah atau upaya cepat untuk mengurai kemacetan ya.
Terima kasih Mutia Wiro Sastro melaporkan.
Kita akan tunggu update.
Bagaimana perkembangan dari Anda selanjutnya.
Demikian Go Mudik Update kali ini.
Kami akan kembali 1 jam mendatang.
Saya Tiffany Raitama, selamat malam.